Ayo, Dok. Kamu nggak mau ya, Dok? Edo, kamu jangan seperti itu dong sama Indi. Indi itu udah capek-capek datang ke sini mau jenguk kamu. Malah kamu cuekin. Kalau bukan karena
Indi, mana bisa Mama menggeret Fadil ke penjara? Lagian Indi loh yang laporan ke polisi. Eyang, Alena mohon maaf kalau Alena mengecewakan Eyang. Tapi Alena tidak mau membela orang yang
Bersalah. Alena, Alena, kamu gimana sih? Saudari Alena ditunggu Pak Bondan di ruangannya. Baik, baik. Saya akan segera ke sana.
Eyang udah ya.
Alena masih banyak kerjaan, Eyang.
Nanti di rumah kita terusin ya ngobrolnya.
Kamu udah sadar, Dok.
Kamu udah sadar.
Dokter, dokter, anak saya udah sadar.
Jari-jarinya bergerak, dokter.
Sebentar ya, Bu, biar kami cek dulu.
Edo, kalau kamu dengar suara saya, tolong kamu gerakan tangan kamu, Edo.
Kalau kamu masih mendengar suara saya, tolong kedipkan mata kamu.
Dia udah sadar kan, Dok? Sadar kan?
Sabar ya, Bu.
Edo, kalau kamu masih dengar suara saya, coba buka mata kamu.
Ayo, Do, pelan-pelan.
Pelan-pelan buka mata kamu.
Dokter, anak saya udah sadar.
Terima kasih Tuhan.
Engkau sudah menyadarkan anak saya.
Kamu tahu sekarang kamu di mana?
Sayang, kamu sekarang di rumah sakit.
Edo udah sadar.
Ya udah, kalau gitu Indi sekarang ke rumah sakit ya, Tante.
Ya Allah, apakah ini jawaban darimu ya Allah?
Mudah-mudahan dengan sadarnya Edo, semua masalah ini menemukan titik terang.
Semoga Edo bisa menjelaskan kejadian yang sebenarnya pada Tante Marta.
Kak Fadil sudah membaca berita di koran itu, Tante.
Terus Fadilnya gimana, Mila?
Dalam situasi seperti ini, tolong Mila jadi penguat untuk Fadil.
Dan jangan pernah tinggalin Fadil ya, Mila.
Tante, tanpa Tante menyuruh Kamila, Kamila nggak akan pernah meninggalkan Kak Fadil.
Kamila nggak akan meninggalkan Kak Fadil, Tante.
Terima kasih, Mila.
Jangan nangis ya, Tante.
Tante, Kamila titip Kava lagi ya, Tante.
Kamila mau pergi sebentar aja.
Kamila mau pergi ke rumah sakit, Tante.
Tadi Kamila dengar dari Indi, katanya Edo udah sadar.
Kamu mau ngapain Mila ke rumah sakit?
Kamu mau besuk Edo.
Kamu mau kasihanin Edo dan kamu mau minta maaf sama Edo.
Bukan begitu, Tante.
Sekarang kan Edo udah sadar.
Berarti Edo bisa menceritakan semua kejadian yang sebenarnya.
Kamila punya bukti kalau Kak Fadil itu nggak bersalah, Tante.
Dan siapa tahu saja setelah mendengar semua cerita itu.
Tante Marta bersedia untuk mencabut tuntutannya atas Kak Fadil.
Mila, kamu gak usah mimpi deh, Mila.
Tante hafal betul sifatnya Tante Marta itu.
Yang salah dibilang benar, yang benar dibilang salah.
Tapi kan nggak ada salahnya kalau Kamila mencoba.
Boleh ya, Tante?
Percuma, Mila, kamu nggak akan berhasil.
Kamu tenang aja, Mila.

Sanggup kok cari pengacara yang terhebat.
tante memang hebat untuk membela fadil
Dan kalau memang kita harus berperang melawan Edo di pengadilan,
Tante udah siap, Mila. Tante nggak akan takut.
Kamila tahu tante mampu menyewa pengacara sehebat apa pun.
Tapi Tante, prosesnya kan lama.
Harus bolak-balik ke pengadilan.
Harus disidang dulu.
Tante, Kamila dan Kak Fadil itu sebentar lagi akan menikah.
Kamila maunya Kak Fadil cepat keluar dari penjara.
Tante mau kan melihat
Mila menikah sama Kak Fadil, Tante.
Tante mau kan?
Tante mau juga kan kalau Kak Fadil cepat-cepat keluar dari penjara.
Karena tempat itu nggak pantas untuk Kak Fadil, Tante.
Biarkan Mila pergi. Boleh ya, Tante?
Edo.
Kamu pasti lapar deh.
Selama ini kan kamu makannya dari infusan terus.
Ya, jadi makan nih aku suapin. Ah?
Aku gak lapar, Ndi.
Iya, tapi lapar nggak lapar tuh kamu harus tetap makan.
Ya supaya kamu cepat sehat.
Aku suapin ya. Nih. Ah, ah. Nging. Ah.
Kamu gak mau ya, Do?
Edo, kamu jangan seperti itu dong sama Indi.
Indi itu udah capek-capek datang ke sini mau jenguk kamu.
Malah kamu cuekin.
Kalau bukan karena Indi, mana bisa Mama menggeret Fadil ke penjara?
Lagian Indi loh yang laporan ke polisi.
Ngapain kamu ke sini?
Eh Kamila, Tante Marta itu udah ngusir kamu kemarin.
Kamu masih punya muka ya untuk datang ke sini.
kamu masih punya muka ya untuk datang kesini

Saya datang ke sini karena saya tahu kalau Edo sudah sadar.
Jadi saya ke sini untuk mengunjungi Edo dan sekaligus ingin bicara sama Edo.
Udah deh, gak usah ngeyel.
Edo itu gak mau ketemu sama kamu.
Lagi pula aku nggak mau Edo yang udah agak baikan ini kondisinya.
Itu tambah sakit gara-gara ngeliat muka kamu.
Jadi lebih baik sekarang kamu pergi.
Aku gak akan pergi sebelum aku bicara sama Edo.
Kamu tuh ngeyel banget ya, makin susah dibilangin.
Kalau kamu nggak mau pergi, saya akan seret kamu untuk pergi.
Cukup, Ma, cukup.
Jangan usir Kamila.
Edo mau bicara sama dia.
Edo, mau bicara apaan sih?
Dan Di, kamu gak berhak untuk ngalangin aku untuk bicara sama dia.
Tinggalkan aku berdua sama Kamila.
Edo, kok kamu kayak gitu sih?
Oke, oke. Kalian berdua boleh bicara.
Mama dan Indi akan menunggu di depan pintu untuk jaga-jaga.
Edo, kalau ada apa-apa kamu panggil aku ya di depan.
Awas kalau kamu sampai macam-macam sama Edo.
Aku bawain buah-buahan untuk kamu.
Aku taruh di meja ya.
Aku senang kamu udah sadar.
Kamu senang aku udah sadar.
Ya, berarti sekarang kamu bisa menceritakan semuanya.
Kau bisa menceritakan kejadian yang sebenarnya.
Dan Kak Fadil nggak salah kan, Dok?
Sebenarnya Kak Fadil nggak bermaksud untuk melukai kamu, kan?
Tolong, Dok. Tolong ceritakan kebenarannya sama aku.
Agar permasalahan ini ada titik terangnya, Do.
Sekarang tanggal berapa?
Tanggal berapa sekarang?
Fadil nggak akan keluar dari penjara sampai tanggal
Juni.